Sesuatu yang ditunggu-tunggu oleh seluruh rakyat Indonesia. Oke. Tidak hanya wanita.
1 Bahrain, betul. Seri balap Formula 1 Bahrain 2016 resmi dibuka pada Kamis waktu setempat.
Ya, dan ini yang sangat dinanti, yaitu aksi pembalap Formula One asal Indonesia.
Siapa lagi kalau bukan Rio Haryanto yang akan menjalani sesi latihan bebas atau free practice di sirkuit Sakhir, Bahrain.
Para pecinta F1 di Indonesia tentu menanti perjuangan Rio Haryanto yang memburu poin perdananya bersama tim Manor Racing.
Kesempatan Rio terbuka mengingat dirinya sudah beberapa kali membalap di sirkuit Sakhir sejak terjun di GP2 Series.
Seri balap Bahrain akan diawali dengan sesi latihan bebas yang akan berlangsung pada Jumat ini.
Sementara sesi kualifikasi akan berlangsung pada Sabtu dan dilanjutkan dengan balapan pada Minggu malam waktu Indonesia Barat.